Menit. Paling kebanjur kadang pas ngangkat.
Guna menilai kebenaran daripada keterangan keterangan baik para saksi maupun tersangka ya.
Terima kasih Menteri Kominfo Budi Arie sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Masih belum bisa dijual langsung ke konsumen, apalagi dikonsumsi langsung seperti tadi ikan yang bandeng dipindang atau ikan cuek yang kecil yang bisa langsung makan.
Yang harus wajib memenuhi tingkat komponen dalam negeri ataupun TKDN di atas.
Yang ditakutkan oleh Amerika dan juga.
Kan kita sudah pernah mengikuti beberapa kali dalam perbincangan di beberapa stasiun TV ya.
Mengajak kau mengikut dia, dan ku ingin ceritakan.
Saya sedih mendengar ya sekarang yang mati itu di atas 1.000.
Mendapat serangan balasan, maka saya akan bisa lebih.
Tetapi siapa yang duduk di kursi?